Disolatkan di masjid ini dan dimakamkan di pemakaman wakaf kampung kita.
Pokoknya saya tidak akan pernah ikhlas.
Kalau dia mati, dia disolatkan di masjid kampung ini.
Jadi siapa saja yang berani melawan saya,
Saya akan habisi dia.
Terutama kamu, Sob.
Tunjukkan kesetiakawanan kamu.
Cuma kamu satu-satunya milik Bapak.
Aku nggak habis pikir, Pak.
Kenapa si Iwan itu sampai sebegitunya?
Benci sama kamu.
Ya bapak juga nggak tahu.
Ya begitu brutalnya dia pukul Bapak.
Dibantu salah, nggak dibantu salah.
Lagian kenapa Bapak nggak lapor polisi aja sih?
Ah, tidak perlu.
Jangan membuat situasi semakin memburuk.
Kita tidak ada gunanya melawan orang-orang seperti mereka.
Iya, tapi ini kan soal harga diri, Bu.
Bukan soal berguna atau nggak berguna.
Mungkin kekesalan dia.
Gara-gara ulah bapak juga.
Mungkin ada kata-kata Bapak yang sangat menyakitkan hatinya.
Jadi Papa nyerah?
Lebih baik begitu.
Ya udahlah, jangan diperpanjang.
Ah, Bapak, kita tuh punya uang, Pak.
Jadi kita bisa bikin apa aja.
Kalau orang ganggu kita.
Bu, dada Bapak.
Bawa ke dokter, Bu.
Gara-gara dia Bapak jadi begini.
Ayo kita ke dokter.
Jangan lama-lama, Pak.

aduh ya allah
Aduh, sakit.
Jangan-jangan gara-gara tadi siang.
Di kuburan dengan Ikhwan.
Ya menurut pendapat gue sih, Wan.
Sebaiknya nih ya.
Lo kagak usah dendam begitu sama Pak Joko.
Tapi lo ingat kan anjuran agama?
Gue inget, tapi dia enggak.
Untuk buat dia ngerti.
Gue kasih dia pelajaran.
Bener juga sih.
Biar dia tahu diri, Wan.
Jangan mentang-mentang dia orang kaya.
Dia mau seenaknya aja bicara.
Ya, manusia itu kan nggak pernah lupa.
Dari dosa dan lupa.
Jadi selagi kita ingat,
Sebaiknya kita istighfar deh.
Udah lah, lu jangan banyak ceramah.
Ngerti aja kagak.
Tadi gue lihat Pak Joko sakit deh.
Dia sedang merasakan akibatnya.
Lu teluh di.
Nggak perlu gua teluh juga dari tempat sendiri.
Iya, kalau dia mati.
Gue jadi pengen lihat gimana sih mukanya.
Pokoknya denger baik-baik.
Kalau si Joko mati.
Nggak rela kalau dia disolatin dan dikuburin.
Di tanah wakaf kampung ini.
kalau ada yang ngijin
Gue yang sikat sendiri.
Kalau seandainya Pak Ustadz menyetujui.
Lu denger baik-baik.
Gua.
Break dulu.
Di rumah emak gue.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Telah berpulang ke rahmatullah.
Bapak Insinyur Joko bin Giman.
Pada hari ini pukul 4.50 tadi pagi.
Jenazah akan disolatkan di masjid terdekat.
Dan akan dikebumikan setelah sholat zuhur.
Di pemakaman wakaf.
Tidak boleh dia disolatkan di masjid itu.
Dan juga tidak boleh dimakamkan di tanah wakaf itu.
Bapak bangun.
Siapa yang ngizinin jenazah si Joko itu disolatkan di masjid ini?
Iya, memang saya yang mengizinkannya.
Jadi Pak Ustadz tidak lagi menghiraukan perasaan warga di sini.
Saya justru sangat hirau pada semua warga.
Tapi ini masalah yang lain.
Pak Joko sudah menjadi jenazah.
Dan jenazah itu tidak punya masalah apa-apa dengan kita yang Cukup!
Pak Ustadz tidak perlu lagi ceramah di sini.
Pak Ustadz ingat, saya Iwan pernah berjanji.
Siapa saja yang mengizinkan jenazah si Joko disolatkan di masjid ini?
Iwan, saya tidak setuju kalau jenazah si Joko disolatkan di masjid ini.
Dan dimakamkan di pemakaman wakaf kampung kita.
Ayo bawa lagi balik jenazah itu.
Bubar! Bubar kalian!
Apa salah bapak saya?
Bapak kamu tuh banyak salahnya buat saya dan warga di sini.
Bapak kamu tuh sombong.
Iwan, biarkan jenazah Pak Joko ini disolatkan di masjid.
Allah Subhanahu wa taala telah memperlihatkan.
Bahwa jenazah itu memang harus disolatkan di masjid yang paling terdekat.
Dan jenazah itu tidak punya masalah apa-apa.
Terhadap kita yang masih hidup.
Iwan, kamu tidak punya salah apa-apa dengan saya.
Barangkali ada sangkutan dengan keluarga almarhum Pak Joko.
Ayo semuanya sholatkan jenazahnya.
Siapa pun di antara kalian yang tidak mau menyolatkan jenazah Pak Joko.
Kita harus sholatkan dengan ikhlas.